Kericuhan mewarnai aksi unjuk rasa massa dan mahasiswa yang berlangsung di halaman kantor.
Bupati Mamasa, Rabu siang. Massa saling dorong dengan aparat keamanan saat memaksa masuk.
Ke kantor bupati untuk melakukan audiensi dengan pemerintah dan wakil rakyat. Kericuhan.
Terjadi lantaran massa tidak diperbolehkan membawa bendera untuk memasuki ruang kantor.
Bupati. Ricuh pun mereda setelah perwakilan massa diperbolehkan masuk ke ruang kantor bupati.
Untuk menyampaikan aspirasi. Wilayah tambang itu berada dekat dengan pemukiman masyarakat.
Nah, ini yang akan kami khawatirkan akan menyebabkan polusi-polusi. Menanggapi tuntutan warga, Bupati
Mamasa mengaku tidak akan mentolerir jika aktivitas tambang akan merugikan warganya.
Nantinya ini akan turun baru akan dirugikan rakyat.
Pemerintah daerah juga dan DPRD tidak akan mentolerir itu. Ya. Rencana aktivitas.
Tambang ini sudah dalam proses sosialisasi terkait analisis dampak lingkungan atau AMDAL.
Abdi Febriadi, Mamasa, Sulawesi Barat.